Ketua Badan Pemenangan Pemilu P3 Sandiaga Uno menyampaikan pesan untuk rekan di partainya untuk tidak meminta-minta jabatan.
Selain itu, ia memastikan P3 masih istiqomah berkoalisi dengan PDI Perjuangan.
Hal ini disampaikan Sandiaga Uno di Kabupaten Sragen, Jawa Tengah, Kamis malam.
Sandiaga menyebut bahwa politik di P3 amar ma'ruf nahi munkar dan tidak mematok jabatan.
Selain itu, partai berkoalisi untuk Indonesia yang lebih maju melalui pengabdian dan pengorbanan.
Digadang-gadang menjadi bacawa pres Ganjar Pranowo, Sandiaga menyerahkan urusan itu kepada pimpinan partai.
Sandi menambahkan P3 telah mengusulkan nama sesuai hasil Rapimnas P3 untuk pasangan Ganjar Pranowo.
Nah, ini ada. Kita tidak mematok-matok jabatan. Kita istiqomah, kita bermitra untuk Indonesia ke depan.
Kita fokus kepada pengabdian dan pengorbanan.
Jadi saya ingatkan teman-teman P3, jangan pernah kita meminta-minta jabatan.
Itu adalah wewenang pimpinan.
Jangan sampai kita mencampuri, membuat suasana tidak enak ya Bu ya, kalau seperti itu tidak nyaman.